Usai diotopsi dan divisum di ruang forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jenazah Amirullah Aditya Putra dibawa pulang keluarga.
Setelah menjalani proses otopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur,
Jenazah Amirullah Aditya Putra diserahkan ke keluarga.
Keluarga dan kerabat sempat mendoakan jenazah di ruang transit jenazah sebelum dibawa pulang.
Untuk disemayamkan Inspektur Jenderal Kementerian Perhubungan.
Yang turut mengurus kepulangan jenazah menyatakan akan mengevaluasi sistem pendidikan Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Kementerian Perhubungan masih mempertimbangkan apakah akan menutup sekolah ini atau tetap melanjutkannya.
Dari kami Kemenhub, ya ini adalah suatu musibah gitu ya.
Dan kami berusaha untuk menangani secara profesional di aspek pelakunya. Kemudian.
Bagaimana perbaikan ke depan itu yang utama.
Nanti kita nunggu hasil penyelidikan polisi.
Bagaimana hasil kejadiannya seperti itu.
Kemudian nanti kita akan perbaiki ke depannya.
Pasti itu akan kita lakukan.
Karena kami sudah berusaha untuk mengatur sebaik mungkin.
Ternyata yang namanya ibaratnya anak nakal itu masih tetap ada gitu.
Kami sudah membuat koridor-koridor per tingkatan.
Itu sudah kita lakukan.
Harapannya itu juga akan memisahkan, tidak ada lagi koneksi antara tingkat 1, tingkat 2, dan seterusnya. Gitu.